Tahun ini, Jakarta merayakan hari ulang tahun yang ke-45.
Di umurnya yang semakin tua, sayangnya sejumlah budayanya juga semakin meredup, terkikis zaman.
Salah satunya yaitu Lenong, kesenian teater tradisional yang banyak dinikmati masyarakat Betawi sejak akhir abad 19.
Menurut salah satu ketua Sanggar Seni Betawi di Jakarta Barat, Komariah,
Permintaan pertunjukan lenong perlahan kian menurun seiring masuknya budaya modern.
Bahkan selama 3 tahun terakhir, para pemain lenong yang berjumlah kurang lebih 15 orang ini sudah tidak aktif tampil lagi akibat pandemi.
Namun sejak pandemi mereda, grup yang telah berdiri sejak 2002 tersebut memulai kembali kegiatan latihan.
Baru mulai merintis lagi nih Mbak, dengan lebih saya banyak bersilaturahmi dengan Dinas Kebudayaan, Sudin Kebudayaan Pariwisata.
Dengan saya, ayo dong kita minta job gitu kan untuk anak-anak nih, kita berharap banget ya.
Hei, kalau lu
eh kalau lo pengen tau yang namanya warai nih pasti tau lo yang namanya rawa lo pasti tau kami semangat
Sama jawara nih, lu kasih.
Di tengah sepinya permintaan pertunjukan lenong, para seniman lenong tersebut tetap melanjutkan hidupnya.
Mereka bekerja sebagai satpam, supir, ojek online, pedagang, hingga penjaga toko.
Begitu juga dengan Adi, pekerja seni lenong sejak tahun 90-an ini kini juga terpaksa harus beralih profesi.
Di samping itu juga saya ada pekerjaan sambilan, bikin simbol pangkat-pangkat kayak pangkat TNI, Satpam, Kemenhub. Itu aja saya cari kesibukan di situ.
Harapannya sederhana, ia hanya ingin lenong, seni pertunjukan yang ia cintai sejak kecil, tidak punah di masa depan.
Wakil Ketua Lembaga Kebudayaan Betawi, Yahya, menjelaskan.
Dirinya optimis kesenian lenong akan tetap bertahan selama pemainnya mampu menyesuaikan dengan kondisi di zaman sekarang.
Salah satunya misalnya dengan cara mereka memfleksibelkan pertunjukannya.
Dari dulu yang misalnya semalam suntuk, maka mereka bisa memfleksibelkan pertunjukannya menjadi 2-3 jam.
Sesuai dengan kemampuan daya tonton orang-orang sekarang.
Dan kemudian juga mereka.
Sekarang sudah lebih.
Sudah lebih pandai.
Memanfaatkan teknologi yang ada.
Direktur Perlindungan Kebudayaan Kemendikbudristek Rini mengatakan,
Pemerintah juga ikut berperan serta dalam upaya pelestarian.
Mulai dari upaya inventarisasi komunitas, penyediaan fasilitas,
Penetapan lenong sebagai warisan tak benda hingga pengadaan kajian riset.
Warisan budaya Lenong harus tetap dilestarikan.
Agar anak cucu kita kelak tak hanya dapat membacanya di buku sejarah saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.